Indonesia akan menjadi tuan rumah penyelenggaraan ajang Piala Dunia U20 tahun 2022.
Rencananya ajang sepak bola bergengsi ini bakal dihelat pada tanggal 20 Mei hingga 11 Juni 2023 mendatang.
Piala Dunia U20 merupakan putaran final khusus bagi tim nasional sepak bola dengan para pemain berusia maksimal 20 tahun.
Melalui turnamen ini lahir anak-anak muda ajaib atau wonderkid yang kemudian diharapkan bisa menjelma sebagai superstar di lapangan hijau.
Indonesia terpilih sebagai tuan rumah Piala Dunia U20, menyisihkan kandidat-kandidat lainnya seperti Bahrain, Arab Saudi, Uni Emirat Arab, Brazil, Peru, Myanmar, dan juga musuh bebuyutan Indonesia, Thailand.
Pada perayaan Hari Kemerdekaan Indonesia ke-77, FIFA mengumumkan lambang resmi Piala Dunia U20.
Kita akan lihat dulu lambang resminya ini.
Ini lambang tersebut didominasi warna merah, putih, biru, kuning, emas, dan ungu yang membentuk trofi Piala Dunia U20.
Dikutip dari situs resmi FIFA, lambang tersebut terinspirasi warna bendera Indonesia.
Warna emasnya ini menunjukkan kekayaan alam di perut Indonesia dan warna biru yang seperti aliran air mencerminkan Indonesia sebagai negara kepulauan yang dikelilingi oleh laut serta
Kemudian ada warna kuning melambangkan energi para pemain dan juga penonton.
Untuk meramaikan event ini. Artinya kita bisa datang ke stadion untuk menyaksikan ya. Terakhir.
Stadion di 6 kota untuk menggelar pertandingan dan telah disetujui oleh FIFA.
Kita akan lihat ya, kita akan jalan-jalan ke stadion-stadionnya.
Ada 6 ini. Yang pertama tentu saja ini dia, Stadion Megah, yaitu Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Stadion ini merupakan salah satu stadion terbesar dan tertua di Jakarta dan Indonesia.
Stadion ini juga menjadi landmark ikonik kompleks olahraga Gelora Bung Karno.
Setelah direnovasi besar-besaran, Stadion Utama Gelora Bung Karno untuk gelaran Asian Games ke-18 di Jakarta 2000.
Kini kita bisa lihat ya, Stadion Utama GBK menjadi stadion yang paling terang di dunia.
Dengan total tingkat pencahayaan paling terang 3.500 lux.
Ini menjadikan Stadion GBK menjadi salah satu stadion dengan pencahayaan terbaik di dunia.
Lapangan rumputnya, ini Stadion GBK juga dilengkapi dengan rumput alam.
Kualitas terbaik jenis Zoysia Matrella, rumput alam standar internasional untuk lapangan sepak bola terbaik.
Kalau soal kapasitas, Stadion Utama Gelora Bung Karno saat ini kurang lebih 78.000 kursi.
Jenis kursi tunggal flip up ya. Ini sistem kursi tinggal atau kursi tunggal dipilih agar sesuai dengan standar keamanan FIFA.
Yang mengharuskan evakuasi stadion dalam waktu 15 menit jika terjadi keadaan darurat.
Berikutnya kita akan geser-geser.
Geser-geser sedikit, ini kita geser ke Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
PSSI menunjuk Stadion Sijalak Harupat sebagai salah satu dari 6 venue yang akan digunakan dalam putaran final Piala Dunia U20.
Setelah ditetapkan sebagai salah satu venue Piala Dunia, Stadion Si Jalak Harupat juga telah bersolek.
Ini dia ya. Stadion berkapasitas 27.000 penonton ini menambah kapasitas lampu dari 2.000 lux menjadi 2.000.
Stadion ini menjadi kandang Persikab Kabupaten Bandung, tetapi juga sering dipakai oleh Persib Bandung yang berlaga di Liga.
Selanjutnya kita geser.
Oke, geser lagi kita keluar provinsi.
Ada Stadion Manahan yang terletak di kota Solo, Jawa Tengah.
Stadion ini memiliki kapasitas penonton sebanyak 25.000 dengan model bangku yang sama, yakni single seat yang digunakan di setiap sisi tribunnya.
Renovasi Stadion Manahan oleh pemerintah.
Kota Solo menelan anggaran lebih dari 300 miliar rupiah.
Penerangan stadion ini pun telah mengantongi standar FIFA dengan kekuatan penerangan 1.500 lux di seluruh area stadion.
Stadion ini menjadi kandang klub kebanggaan kota pahlawan Persebaya Surabaya, menggantikan Stadion Gelora.

Dibuka, kapasitas Stadion Gelora Bung Tomo berjumlah 55.000 penonton.
Namun jumlahnya menyusut setelah mendapat renovasi menjadi sekitar 47 ribu penonton ya, karena sudah dibikin single seat.
Berikutnya, stadion yang akan menggelar pertandingan Piala Dunia U20 yakni adalah kita menyeberang keluar pulau kalau ada di Jakarta, yaitu Stadion Kapten I Wayan Dipta.
Stadion ini berlokasi di Desa Blahbatuh, Kabupaten Gianyar, Provinsi Bali.
Stadion berkapasitas 25.000 penonton ini menjadi kandang tim Liga 1 Bali United.
Stadion I Wayan Dipta memiliki beragam fasilitas berstandar internasional.
Lampu sorot yang berada di stadion tersebut berukuran 1200 lux sesuai standar dari AFC.
Kemudian kita traveling lagi keluar pulau. Ini terakhir ada Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring di Palembang, Sumatera Selatan.
Stadion ini resmi dibuka pada Januari 2004.
Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring sudah beberapa kali ya mengalami renovasi.
Salah satunya saat event besar Asian Games 2018.
Soal kapasitas Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring mencapai 45.000 penonton.
Stadion ini menjadi kandang dari klub Sriwijaya FC.
Timnas Indonesia untuk pertama kalinya akan tampil di putaran final Piala Dunia U20.
Timnas Indonesia berhak tampil di Piala.
Dunia karena berstatus sebagai tuan rumah.
Lalu, bagaimana peluang timnas Indonesia U20 nanti?
Akankah Indonesia bisa meraih hasil positif di gelaran sepak bola paling akbar di dunia?
Lalu siapa saja pemain yang akan menjadi andalan pelatih timnas Sintayong?
Kita akan lihat yang pertama.
Oke. Yang pertama adalah, iya ini dia.
Ada Marcelino Ferdinand yang kemarin juga bermain ya.
Ini Marselino masih akan menjadi nyawa permainan.
Timnas Indonesia U20 di putaran final Piala Dunia U20.
Gelandang muda Persebaya Surabaya ini merupakan gelandang tengah yang andal saat membantu serangan hingga menyeimbangkan lini tengah.
Kreativitas Marselino juga menjadi salah satu pilar timnas senior.
Bakal menjadi kunci dalam membangun alur serangan timnas U20.
Selanjutnya tidak hanya Marselino yang berjaya, ada juga penyerang Hokky Caraka.
Ini profilnya benar-benar menarik ya.
Pemain 18 tahun itu menjelma menjadi penyerang yang punya ketajaman.
Hoki juga pernah memperkuat Garuda Select.
Hokky adalah tipikal pemain komplit.
Hoki punya ketajaman dengan tembakan akurat hingga tandukan mematikan.
Hingga kini sebanyak 20 pergelaran Piala Dunia U20 telah digelar.
Dari total tersebut, timnas Argentina sejauh ini menjadi yang terbaik.
Dengan total perolehan 6 gelar juara Piala Dunia U20.
Tim Tango berhasil meraih gelar juara Piala Dunia U20.
pertamanya pada tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh sembilan
Sempat kalah di final dari timnas Brazil pada Piala Dunia U20 tahun 19.
Dan tidak masuk ke dalam tiga besar dalam 6 tahun Argentina.
Akhirnya berhasil kembali merebut trofi Piala Dunia pada 1995 dan tahun 1998.
Ini berlanjut di tahun ke.

Setelah Argentina ada Brazil.
Yang berhasil meraih 5 gelar juara.
Tim Samba berhasil meraihnya pada tahun 1983, 1985, 1993, 2003, dan 2000.
Dan di urutan ketiga ada Portugal.
Ini tidak terlewat ya.
Yang meraih juara pada Piala Dunia U20 tahun.

Itu tadi fakta-fakta terkait dengan Piala Dunia U20 tahun 2000.
Yang akan digelar di Indonesia.
Ada 6 kota Anda bisa menyaksikan baik di rumah maupun di stadion.
Dan kita nanti akan lihat seperti apa kiprah dari pemain-pemain U20 Indonesia.
Menghadapi tim-tim besar, tim-tim yang lahir dari negara sepak bola modern.